Itulah diskriminasi hukum di Indonesia ini.
Jaksa boleh mengeksekusi putusan kasasi hanya dengan petikan, hanya resume putusan kasasi.
Sementara si terpidana tidak bisa mengajukan PK dan juga berkas tidak akan diajukan ke Mahkamah Agung.
Kalau berkas putusan secara komplit belum tiba di Mataram.
Sedangkan jaksa sudah boleh eksekusi walaupun berkas putusan kasasi belum tiba.
Di pengadilan negeri, dia hanya cukup satu lembar petikan.
Jadi sekiranya kemarin dieksekusi, bisa-bisa 6 bulan sudah ditahan.
PK baru bisa diajukan karena berkasnya baru turun, berkas kasasinya.
Ya nggak ada jaminan, bisa cepat, bisa lama.
Itu kan ada birokrasinya juga gitu loh.
Atau kalau kebetulan hakimnya belum siap bikin putusan.
Gitu loh.
Itu kan harus dibikin putusannya.
Salinan resmi kan belum dibikin.
Jadi agar bisa mengajukan PK itu, salinan putusan harus sudah selesai.
Dan kemudian berkas secara lengkap dari putusan kasasi dikirimkan ke pengadilan negeri.
Di situlah saatnya boleh mengajukan memori PK.
Jadi kalau belum berkas putusan belum nyampe ke pengadilan negeri.
Nggak mungkin si Nuril mengajukan memori PK.
Dan itu bisa berbulan-bulan.
Sementara kalau eksekusi kasasi.
Sudah dilaksanakan, bisa-bisa pas siap mengajukan memori PK.
Eksekusi putusan udah hampir selesai 6 bulan.
Gitu loh. Itu ya harusnya dirubah oleh Ketua Mahkamah Agung.
Tidak boleh jaksa mengeksekusi terpidana hanya berdasarkan salinan atau petikan putusan.
Sementara si terpidana belum boleh mengajukan upaya hukum.
Kalau salinan lengkapnya belum tiba di pengadilan negeri.
Gitu loh. Itu pertama kali.
Kemarin saya terus komunikasi dengan kuasa hukumnya di Mataram.
Tapi untung, makanya gara-gara itulah yang saya khawatirkan.
Bukannya poya-poya di Milan atau di mana.
Tapi setiap ada kesempatan saya ngomong itu, saya terus ngomong agar.
Agar kasusnya meledak dan ternyata berhasil.
Dan saya tahu kekhawatirannya apa.
Secara formal memang jaksa berhak untuk eksekusi.
Itu yang saya khawatirkan. Tapi.
Ternyata ya sudah selesai tugas saya.
Nanti kalau untuk memori PK diminta itu hal lain.
Tapi kan berkasnya belum turun gitu loh.
Berkas putusan kasasinya belum turun.
Jadi memori PK nggak mungkin dibuat.
Kenapa? Saya kira.
Saya kira tidak salah seorang terpidana meminta bantuan hukum kepada presiden.
Karena presiden kan punya kewenangan.
Cuma saya akan cek dulu, kalau hukumannya di bawah 2 tahun bisa nggak untuk mengajukan gerasi.
Saya lupa tuh, saya akan cek dulu.
You bisa cek lagi nggak? Aku agak lupa.
Kayaknya sih minimum 2 tahun, kayaknya, aku lupa.
Kayaknya presiden itu ada batasannya kalau nggak salah gerasi itu atas hukuman yang berapa tahun.
Ya memang PK memang iya terbaik.
Dan jangan diam itu aja.
Artinya jangan diam.
Karena di Indonesia ini kalau kita diam, kita dikerjain.
Timnya Nurul jangan diam, harus terus bersuara.
Karena aku udah baca putusannya, aku udah baca putusannya.
Dia diteleponin oleh bosnya, dikasih tahu tentang gaya seksnya yang sangat.
Seolah-olah jantan banget gitu loh.
Ya kayak dia lah jantan gitu kan.
Terus jadi dia merasa dilecehkan, ya.
Dia merasa dilecehkan, dia rekam.
Rekaman itu oleh temannya dilaporkan ke DPRD sama Dikti.
Ya itu kan wajar dalam pembelaan.
Seseorang korban wajar mengumpulkan bukti.
Gitu loh. Jadi itu bagian dari upaya hukum normal.

abang berbanding sebenarnya ambasnya sudah selesai tapi akan memanfaatkan suatu sisi apa
Kalau.
Kalau untuk formalkan kan harus diminta kita kan.
Kalau untuk formalnya dalam surat kuasa kan.
Kalau kemarin itu kan dukungan moral publik.
Dan itu sudah gongnya sangat benar dan sangat karena.
Dari Milan pun banyak ibu-ibu datang ke saya.
Saya lagi olahraga pagi di depan gereja Duomo, katedral di sana.
Tahu-tahu pagi-pagi udah ibu-ibu yang tinggal di sana udah pada bawa surat.
Dan mereka langsung SMS juga, WA juga ke presiden.
Ke Instagram semua mereka.
Bahkan sudah masuk dalam koran-koran di sana, dalam bahasa, saya nggak ngerti bahasa apa ini, bahasa.
Bahasa Itali, ini ada nih.
Tadi pagi saya dapat ini.
Ini di koran sana dalam bahasa Itali.
Barusan di SMS sama dia ke saya.
Jadi berita tentang Nuril itu sudah diberitakan juga di sana.
Ya, di Itali.
Dan yang waktu itu saya mau.
Encourage atau dorong adalah kepedulian rakyat gitu loh.
Kalau di luar negeri kan yang begini rakyatnya berontak gitu.
Kalau ada hal-hal yang sangat menyolok gitu loh.